Ya, kami ajak Anda langsung bergabung ke Rumah Duka Patra Kuningan di Jakarta Selatan.
Untuk mengikuti situasi yang saat ini berlangsung di sana.
Beberapa pelayat terus berdatangan.
Sejak B.J. Habibie, Presiden ketiga Republik Indonesia dinyatakan meninggal dunia sore tadi.
Saat ini jenazah sedang dalam perjalanan dari RSPAD Gatot Subroto menuju ke Patra Kuningan.
Jenazah diperkirakan tiba beberapa menit lagi.
Keluarga, petugas saat ini sedang bersiap untuk menunggu datangnya ambulans yang membawa jenazah B.J. Habibie.
Saat ini sudah tiba di kediaman B.J. Habibie di Patra Kuningan adalah Menteri Sekretariat Negara Pratikno.
Pratikno diutus Presiden Jokowi untuk membahas rencana pemakaman.
Yang akan berlangsung besok di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Nama juga Pius Go. Ini Pius ini aman nggak, Mif?
Ulur dikit, ulur dikit.
Ya, sirine sudah terdengar.
Sirene sudah terdengar, sebentar lagi jenazah B.J. Habibie akan tiba di kediaman pribadinya di Patra Kuningan, Jakarta.
Bu, Ibu handphone.
Selain untuk melayat, pejabat negara juga akan membicarakan prosesi pemakaman yang akan berlangsung besok.
Mobil ambulans sudah tiba.
Di kediaman B.J. Habibie.